Sejak dibuka untuk diuji coba secara terbatas,
Kereta cepat Jakarta-Bandung langsung diserbu masyarakat.
Mereka mengakses tiket dengan mendaftar di website resmi KCIC.
Dan mendapatkan tiket secara gratis.
Saya pun sudah menjajal kereta cepat pertama di Asia Tenggara ini pada 15 September lalu.
Perjalanan dari Halim, Jakarta menuju Tegaluar, Bandung melaju mulus.
Dan sudah pasti cepat.
Lantas, bagaimana dengan tanggapan masyarakat yang baru menaiki kereta cepat kali ini?
September 2023 masyarakat umum ini sudah mulai mencoba langsung kereta cepat Jakarta-Bandung. Dan untuk mengetahui bagaimana sih first impression dari masyarakat yang dari Bandung Tegalluar ini menuju ke Halim, saat ini saya sudah bersama dengan keluarga Mas Raffi. Ini Mas Raffi dan keluarga ya begitu mencoba langsung kereta cepat. Selamat siang, Mas. Selamat siang. Mas, gimana first impression dan bersama keluarga mencoba kereta cepat?
Ya, kita sih happy banget ya dapat kesempatan gitu.
Terus dapat free ticket juga dari KCEC ini untuk nyobain pertama kali.
Ya, semuanya happy banget lah ini.
Kita sampai bela-belain cuti segala macam.
Menurut Mas Raffi dan keluarga ini gimana Mas, Indonesia pertama kali di Asia Tenggara?
Ada kereta cepat seperti ini, tanggapannya gimana, Mas?
Keren, keren banget ya.
Sangat bagus lah maksudnya.
Kalau bisa sih ditambah.
Sih, lajurnya si stasiun-stasiun yang lainnya.
Saya pun tak mau kalah dari Nindya.
Kalau Nindya naik kereta cepat dari Jakarta, kebalikannya, saya berangkat dari stasiun Tegaluar, Bandung.
Total ada 4 stasiun di jalur kereta cepat sepanjang 142 km ini.
Selama perjalanan, penumpang kereta api akan menikmati pemandangan dan juga melewati 13 terowongan.
Kereta api cepat terbagi menjadi
Gerbong dan 3 kelas.
Satu kali perjalanan kereta cepat mampu menampung sekitar 600 penumpang.
Kereta cepat Jakarta-Bandung ini memiliki kecepatan maksimal hingga 351 km per jam.
Dan memang kecepatannya dilakukan secara berkala.
Mulai dari stasiun Tegaluar, kemudian Padalarang, Karawang hingga Halim.
Baru mencapai top speed ketika sudah melewati stasiun Padalarang menuju stasiun Karawang.
Ketika sudah melewati Karawang, kecepatan akan diturunkan kembali.
Hingga nanti akhirnya berhenti di Stasiun Halim, Jakarta.
27 menit berlalu, kecepatan kereta sudah mencapai 346 km per jam.
Kereta cepat Jakarta-Bandung diuji coba untuk masyarakat umum dimulai sejak 15 September lalu.
Ada 8 kali perjalanan kereta cepat dengan kapasitas 2.000 penumpang setiap harinya selama uji coba gratis ini.
September ini masih akan ada sekitar 20 perjalanan dari Halim dan juga Tegalluar pulang pergi perharinya.
Lalu nantinya di Januari 2024, total targetnya sekitar 68 perjalanan.
Adanya kereta cepat, masyarakat jadi punya banyak pilihan untuk bepergian Jakarta-Bandung atau sebaliknya.
Jadi, kalau ke Jakarta Bandung atau sebaliknya, naik apa kalian?
Tim Liputan CNN Indonesia.